Wakil Presiden Jusuf Kalla menegaskan kemudahan proses izin tenaga kerja asing tidak berarti pemerintah membiarkan orang asing bekerja di Indonesia sebebas-bebasnya.
Pernyataan Wakil Presiden ini menanggapi kemudahan bagi tenaga kerja asing yang dijamin dalam Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2008.
Tentang penggunaan tenaga kerja asing yang ditandatangani Presiden Joko Widodo pada 26 Maret 2018.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menganggap regulasi soal tenaga kerja asing perlu untuk menggenjot pertumbuhan ekonomi melalui investasi.
Menurut Jusuf Kalla, regulasi itu tidak akan mengurangi lapangan pekerjaan bagi tenaga kerja Indonesia, namun justru mendorong penciptaan lapangan kerja baru.
Dalam konteks ekonomi global, menurut Kalla, hal ini tidak bisa dihindari.
badan koordinasi penanaman modal atau bkpm
Badan Koordinasi Penanaman Modal atau BKPM memperkirakan penyederhanaan prosedur perizinan tenaga kerja asing.

Dalam negeri 10 hingga 20%. Sepanjang 2017, realisasi investasi
badan koordinasi penanaman modal atau bkpm memperkirakan penyedaran ekonomi yang diperlukan untuk mengembangkan tenaga kerja asing
BKPM menilai perizinan tenaga kerja asing rawan menjadi ladang pungutan liar maupun pemerasan dari oknum yang tidak bertanggung jawab.
Dengan perizinan TKA yang lebih sederhana, pemerintah berharap investasi semakin deras mengalir ke Indonesia dan peluang pungutan liar semakin kecil.